Dari kawasan Sudirman Thamrin, kesan sebuah kota maju nan modern memang sangat terasa.
Dikelilingi gedung-gedung pencakar langit dan juga pusat perbelanjaan yang akses moda transportasinya nyaris terintegrasi satu sama lain.
Kawasan ini juga menunjukkan citranya sebagai kota yang beradab dengan memberikan akses mumpuni bagi para pejalan kaki.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada tahun lalu mengeluarkan anggaran sebesar 180 miliar rupiah dari dana kompensasi koefisien lantai bangunan untuk merevitalisasi trotoar di kawasan Sudirman dan Thamrin. Untuk menyaksikan